Dusun Stabelan, Desa Tlogolele di Kecamatan Selo, Kabupaten Boyolali, berjarak hanya 3 km dari puncak Merapi.
Dusun ini terletak di sebelah barat daya Gunung Merapi dan berbatasan dengan Kabupaten Magelang.
Meskipun beberapa hari belakangan sering terdengar suara gemuruh dari perut Merapi.
Sampai Selasa 10 November, warga masih bertahan di rumah masing-masing.
Seorang warga mengatakan mereka sudah siap jika sewaktu-waktu harus mengungsi.
Warga yang lain sebagian udah yang ngungsi.
Bagian lansia sama ibu hamil sama orang tua itu sudah mengungsi.
Kalau yang bapak-bapak sama yang lainnya itu nunggu instruksi atau seperti apa, Pak?
Ya nunggu instruksi aja.
Tim siaga desa memang belum meminta warga Stabelan untuk mengungsi karena saat ini status Merapi siaga 3.
Warga akan mengungsi jika status Merapi berubah menjadi awas.
Juga melihat situasi dan kondisi Merapi nantinya.
Kalau memang status naik menjadi awas.
Masyarakat dengan sukarela mereka akan mengungsi dengan sendirinya.
Apalagi di KRB 3 di Desa Tlogolele, terutama di Stabelan, Takeran, Belang.
Itu radius dari puncak Merapi kurang dari 5 km.
Suara gemuruh sebenarnya sudah terdengar sejak 10 hari lalu.
Tetapi intensitasnya meningkat dalam 4 hari terakhir.